Api dengan cepat melalap seluruh bangunan warung Tegal bermaterial kayu di Desa Kondang Jaya,
Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, Rabu petang.
Petugas menduga kebakaran terjadi karena warga lupa mematikan kompor hingga meledak.
Setelah mendapat laporan dari warga, dua unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Akibat peristiwa ini, 4 orang yang merupakan pemilik dan penjaga warteg
Menderita luka bakar dan langsung dilarikan ke rumah sakit umum.
Daerah Kabupaten Karawang untuk mendapat pertolongan medis.
Sementara itu, kerugian akibat kebakaran ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Sebuah bangunan tempat indekos di Kecamatan Bukit Raya, Pekanbaru Riau terbakar pada Rabu siang.
Dalam video amatir terlihat api pertama kali muncul di bagian belakang bangunan.
Hingga merambat dan menghanguskan seluruh bangunan.
Dinas Pemadam Kebakaran Kota Pekanbaru menerjunkan 4 unit mobil pemadam ke lokasi kejadian.
Akses yang sempit dan kondisi bangunan yang mulai roboh.
Sempat membuat tim pemadam kebakaran mengalami kesulitan.
Penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan kepolisian.
Namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Sedikitnya 6 orang menderita luka bakar akibat embusan api dari tabung gas 3 kg yang bocor.
Di Kampung Cibedug, Kecamatan Lembang, Bandung Barat, Jawa Barat, Rabu pagi.
Peristiwa itu bermula saat Ipah, salah seorang penghuni rumah, hendak menyalakan kompor gas.
Namun belum sempat menyalakan kompor gas, tiba-tiba sambaran api dari kompor yang menyala.
Dan tabung gas yang bocor di ruangan lain mengenai tubuh korban.
Api menyebar hingga ke kamar dan melukai penghuni rumah lain yang sedang berada di dalam rumah.
Dua penghuni rumah yang menderita luka bakar serius di sekujur tubuh langsung dilarikan ke rumah sakit.
Adapun 4 korban lainnya menderita luka bakar ringan lantaran berhasil menyelamatkan diri.
Kebakaran akibat bocornya tabung gas itu juga merusak sejumlah alat rumah tangga.
Untunglah api tidak menyebar dan membakar bangunan lain.
Setelah warga menjebol lubang angin di ruang dapur hingga akhirnya api padam.
Tim Liputan CNN Indonesia.